Lu seperti bunga yang
Cewek yang paling cantik lagi di lokasi syuting kemarin.
Ciyen kan gak punya kucing yang namanya Siti Markona.
Gue tembak lo, Bang.
Boleh deh Pak Demang, boleh. Iya.
Udah, ambil aja.
Jangan dong Pak Demang ya. 25.
Banyak perhitungan deh.
Mas Gino keselak tulang kambing ya?
Ya udah bantuin ya bang ya.
Biar Akika yang bantuin ya.
Kayaknya.
Udah nih.
Jahat banget ya.
Ngasih bunga langsung lewat mulut.
Apa nih romantis romantis apa nih?
Udah, udah.
Waduh.
Demang lagi nih.
Itu bakal jadi artis.
Ceritanya begini, Pedemang.
Pan, Pak Gino sama Pade makin berani aja.
Berabe urusannya kalau gini nih.
Nah, itu dia.
Gue juga geli ngeliatnya.
Lagian kalau gue jadi perempuan, gue juga milih-milih.
Udah, tenang aja.
Yang penting nih, gimana caranya kita jadi syuting.
Percuma nih kita udah dandan kayak gini, ya nggak?
Iya juga sih.
udah buruan dah
Tadi lo ngajakin ke mana?
Lu sana.
Lu ngapa cantik amat sih, Ti?
Is bau bau bau bau bau bau.
Siapa?
Siapa?
Siti.
siti siti kris dayanti
Krisdayanti.
Lu ya, alasan aja.
Itu jangan-jangan Siti tuh masih elak kan?
Ngaku nggak? Kalau nggak ngaku. Enggak.
Ampun, Mak, ampun.
Apa?
Kamu tuh bener-bener ya, gak ngeliat ya?
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Saya salah mulu di depan mata Bu Mak.
Salah mulu, salah mulu.
Kamu itu ya, bukan hanya ganjen ya.
Jangan-jangan kamu udah ganti nama dengan nama Siti ya?
Siti KDI kek, Sitinya Bokir kek.
Saya tuh tetap pakai nama ELA, Ella.
Kagak, Bu, Pak. Ya Allah.
Mau ngaku nggak?
Nih.
ngaku gak ngaku ngaku
Bunga yang indah.
Lu seperti bunga yang indah.
Siti Markona, cewek yang paling cantik lagi di lokasi syuting kemarin.
Lu bentar lagi jadi bintang sinetron terkenal lu.
Ya enggak lah, Bang.
Kalau lu gue jadiin bini gue yang kedua, Ona.
Ih, ih, ih, ih, abang, ih, najis, najis, najis dong. Ah.
Najis. Ih, mana? Tinta. Ih.
Dengan spidol angguran.
Kenapa lagi sih lo?
Cewek lu mana yang main sini-sini aja lu?
Kenalin dong gua sama orang barat.
Ada dua kumbang merebutkan satu bunga, saudara-saudara.
Yang mana kenalin nih?
Panas dah, mendidih dah, mendidih.
Blejek, blejek, blejek.
Mulai kita hancurkan dia, oke?
Bayangin aja, remas-remas begini nggak mau juga.
Lu juga gatelan sih.
Bawaannya Belgi, kobel begi. Ih.
Ternyata kamu laki-laki ya? Hah?

Ampun.
Gitu aja.
Habis nih, habis.
Parno. Tapi ditinggal gua.